Status jomblo ternyata tidak hanya dipunyai oleh manusia saja.
Sejumlah satwa di kebun binatang Surabaya kini statusnya juga jomblo.
Saat ini kesepian dan bahkan ada yang mati karena hidup sendiri.
Kondisi ini membuat pengelola KBS cemas karena mencari pasangan bagi satwa ternyata tidak mudah.
Status jomblo bukan hanya dikenal di kalangan manusia.
Binatang pun bisa berstatus jomblo atau tanpa pasangan.
Contohnya, sejumlah satwa di kebun binatang Surabaya yang hidup tanpa pasangan.
Manajemen kebun binatang kesulitan mencari pasangan bagi satwa ini.
Sebenarnya masalahnya klasik. Sudah ditemukan itu sejak 2008.
Yaitu satwa surplus dan single. Itu yang menjadi bottleneck kita ya.
Ada sekitar 62 spesies yang hidup menjomblo di kebun binatang Surabaya.
Ada dua penyebab status jomblo ini.
Pertama, tak memiliki pasangan seperti kapucin, jarapah,
Zebra, dan simpanse semuanya berkelamin jantan.
Kemudian ada pula yang tidak dikawinkan untuk mencegah perkawinan sedara.
Contoh dalam kasus ini adalah harimau dan babun.
Ada 11 ekor harimau, 10 di antaranya sedara.
Manajemen kebun binatang kesulitan mencari jodoh bagi satwa ini.
Barter satwa dengan lembaga konservasi lainnya sering kali berujung masalah hukum.
Kawin menjadi siklus alami bagi satwa.
Dampak dari status jomblo ini sangatlah berat.
Kasus kematian satwa jomblo terjadi pada 2015.

Simpanse betina bernama Sasha yang mati karena stres ditinggal pasangannya bernama Jono.
Jono mati setahun sebelumnya.
Pertama deh kita omongin hormonalnya dulu.
Itu alami untuk kawin.
Kalau tidak disalurkan, hormonal ini juga akan mempengaruhi psikologis.
Dia stres jika tidak dikawinkan.
Stres ini bisa menurunkan daya tahan tubuh.
Dan ini akan mengundang berbagai macam penyakit, gangguan-gangguan.
Paling parahnya kalau sampai dia stres sekali.
Ya bisa mengakibatkan kematian.
Perkawinan sedarah tak bisa sepenuhnya dicegah di kebun binatang Surabaya.
Misalnya pada jalak Bali dan kera ekor panjang.
Perkawinan sedarah bisa menimbulkan cacat dan penyakit genetik.